Belakangan, sejumlah orang beralih menjadi vegetarian atas berbagai pertimbangan.
Jenis makanan bagi vegetarian kini juga semakin beragam.
Tak selalu sepiring penuh berisi sayuran, kini menu vegetarian hadir dengan tampilan yang menggugah selera.
Mengonsumsi makanan yang sama sekali tidak bersumber dari hewan seperti daging, susu, telur, keju, dan lainnya.
Sudah dilakukan Sarahmita selama 3 tahun terakhir.
Bukan karena diet atau gaya hidup semata. Sarah menjadi seorang vegan karena alasan kesehatan.
Awalnya aku concern sama kesehatan aku.
Aku punya beberapa isu kesehatan kayak digestive issue, ada alergi juga, yang root cause-nya sebenarnya dairy product.
Dari situ aku mulai belajar, mulai explore tentang nutrisi.
Dan akhirnya decided.
Untuk pelan-pelan ke vegan.
Meski tidak mengonsumsi protein hewani, sejauh ini Sarah merasa kebutuhan nutrisi bagi tubuhnya tetap terpenuhi.
Bahkan sekarang Sarah tidak mudah sakit.
Penasaran, saya pun mencoba menu vegetarian di restoran satu ini.
Saya memesan burger dari roti gandum dengan patty yang berbahan dasar jamur, bukan daging sapi.
Dalam satu piring saya ini.
Terlihatnya lengkap ya.
Ada roti, daging, sayur, bahkan ada juga chip ataupun keripik.
Tapi ternyata dalam satu piring ini tidak ada protein hewaninya sama sekali karena
Daging di burger ini bukan daging sapi, tapi bahan dasarnya adalah jamur.
Nah, apakah dengan rutin mengonsumsi makanan yang mengandalkan protein nabati seperti yang satu ini,
Sudah cukup memenuhi nutrisi bagi tubuh kita?
Untuk mengetahuinya, mari kita tanya langsung ke ahlinya.
Urusan protein.
Sebenarnya tubuh kita memerlukan protein hewani dan nabati. Kenapa?
Karena di protein hewani itu ada satu vitamin yang memang adanya di hewani.
Pola makan vegetarian sendiri biasanya terbagi menjadi beberapa jenis.
Ada yang masih mengonsumsi susu dan telur atau disebut dengan lakto-ovo vegetarian.
Mengonsumsi susu dan produk turunannya atau lakto vegetarian.
Masih mengonsumsi telur, ovo vegetarian.
Masih mengonsumsi ikan, pescatarian.
Dan ada vegan, yakni vegetarian yang benar-benar tidak mengonsumsi semua produk makanan yang berasal dari hewan.
Dokter spesialis gizi klinik Sindiawati menyarankan agar para vegan yang tidak mengonsumsi protein hewani
Melengkapi kebutuhan nutrisi ini dengan mengonsumsi suplemen yang mengandung

Dokter gizi klinik juga menyarankan agar pertimbangan menjadi seorang vegetarian atau vegan.
Tidak didasari oleh tren diet semata.
Sebab diet bagi seseorang bersifat individual yang tidak dapat disamaratakan satu dan lainnya.
Nabila Putri, Jimmy Chandra, Jakarta.